Ya, pemirsa, masih bersama kami di Good Morning.
Jadi ini tentang Mbak Titi ya.
Jadi sejak menjalani perawatan di Rumah Sakit Umum Daerah Dr. Doris Silvanus Palangkaraya.
Titiwati, perempuan penderita obesitas dengan berat 220 kg ternyata.
Karena kemarin kita sempat menebak sekitar 350 kg ya.
Jadi berat sebenarnya adalah 220 kg.
Nah, sekarang sudah mulai ada kemajuan pemirsa nih.
Ya, apalagi jelang pelaksanaan operasi yang rencananya dilakukan hari ini.
Mbak Titi kini sudah bisa mengubah-ubah posisi badannya.
Karena sebelumnya kan sulit sekali untuk bergerak ya, butuh bantuan anaknya.
Kendati hanya 30 menit saja.
Inilah kondisi Titiwati saat berada di ruang perawatan RSUD Dr. Doris Silvanus Palangkaraya, Kalimantan Tengah, Senin siang.
Sejak mendapat perawatan medis 4 hari yang lalu, Titi kini sudah bisa mengubah posisi tidurnya yang berbobot 220 kg.
Sebelumnya dalam beberapa tahun terakhir,
Titi hanya bisa berbaring dengan posisi tengkurap.
Kini, tubuh Titi sudah bisa terlentang dan posisi miring.
Namun posisi ini hanya bisa dilakukan selama 30 menit saja.
Lantaran Titi merasa dadanya sakit jika terlalu lama bergerak.
Ya, rasanya ada juga sih tegang.
Tapi alhamdulillah udah siap segala-galanya.
Katanya sih besok katanya dia.
Kalau udah gula darahnya nggak naik lagi.
Saat ini kondisi kadar gula di tubuh Titiwati masih tinggi.
Upaya medis terus dilakukan agar tubuh Titi bisa terus stabil.
Hingga pelaksanaan operasi bariatrik yang akan dilaksanakan pada Selasa.
Samsudinur, Palangkaraya.